Saya harus sampaikan bahwa.
Kemudian langkah-langkah selanjutnya.
Terus menerus secara intensif.
Antara Pak Surya Paloh.
Selamat sore dan salam sejahtera.
Telah diterima demikian hangat.
Kedua, sebagai sahabat lama.
Dua hal inilah yang memungkinkan.
Dalam suasana yang penuh hangat.
Di antara pertemuan tadi itu.
Dan didampingin oleh kawan-kawan semuanya.
Semuanya bermuara pada satu kesimpulan.
Indonesia sebagai negara besar.
Menjaga sebuah episode perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Seperti apa yang telah diamanahkan.
Agar pengisian kemerdekaan yang kita.
Di sisi lain kita juga melihat.
Kita memiliki juga dimensi permasalahan.
Sumber daya kekayaan alam yang kita miliki.
Masyarakat dan penduduk yang kita miliki.
Untuk bisa menjadi sesuatu.
Berdasarkan sistem demokrasi yang kita miliki.
Tapi tidak ada artinya pemilu.
Dengan seluruh dialektika romantika.
Permasalahan pemilu ini sudah selesai.
Jalan ke depan untuk membangun negeri ini.
Sementara dinamika dan tantangan dunia.
Jadi kami semua berkesimpulan.
Jiwa besar para elit-elit bangsa ini.
Kita akan mampu memberikan.
Artinya, sekali lagi saya katakan,
Pak. Iya, Pak.
Sejujurnya saya berkontemplasi untuk itu.
Sebuah proses perenungan saya lakukan yang cukup lama.
Akhirnya, satu hal yang saya berbicara dari kejujuran hati dan rasionalitas yang saya miliki.
Kalau memang ada opsi karena dasar, bukan saya yang meminta.
Tapi kesempatan, dorongan, keinginan, spirit mengajak.
Untuk bersama dengan pemerintahan, saya pikir itu lebih baik.
Beroposisi bisa setiap saat.
Tapi bekerja membantu pemerintahan itu dibutuhkan juga satu semangat, satu spirit.
Dan keikhlasan hati yang mengedepankan objektivitas.
Yang tetap menjaga nalar dan daya kritis.
Apalagi saya katakan pada saudara.
Antara kami berdua ini bukan berkenal baru setahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun.
Apa artinya perjalanan pemahaman untuk ukuran puluhan tahun?
Setelah kami memasuki usia yang sama.
Satu hal, tolong beri kesempatan kepercayaan.
Kami berdua, kami kepingin bangsa ini maju.